Anda masih bersama kami di Prime News. Koalisi pengusung Anies Baswedan yang terdiri dari Nasdem, Demokrat, dan juga PKS menunda deklarasi peresmian koalisi.
Gabungan partai yang mengusung nama Koalisi Perubahan ini awalnya merencanakan deklarasi pada 10 November esok.
Dilansir cnnindonesia.com, ketiga partai sepakat untuk mengusung Anies Baswedan sebagai capres, namun belum terlihat adanya titik temu soal siapa cawapresnya.
Partai Demokrat mengunggulkan ketua umumnya Agus Harimurti atau AHY. Sementara PKS mengunggulkan kadernya mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan atau Aher.
Sejumlah survei terkini menunjukkan AHY memiliki elektabilitas yang lebih tinggi dibandingkan dengan Aher.
Survei Litbang Kompas pada 24 September hingga 7 Oktober menunjukkan nama AHY muncul dalam lima besar bursa calon wakil.

Survei Kedai Kopi pada Januari menunjukkan Aher mendapatkan elektabilitas sebesar 1,3%. Nama Aher juga pernah muncul di survei Indikator Political Opinion atau IPO pada Maret tahun lalu. Aher sebagai capres mendapatkan elektabilitas 2,3%.